Biar lebih romantis lagi.
Hari ini tuh indah banget ya, Sil ya.
Ini adalah hari yang paling bahagia buat aku.
Aku tuh rasanya nggak mau berkedip loh hari ini.
Aku tuh nggak mau kehilangan pacarku.
Yang cantik yang bernama Sisil.
Aduh, udah deh, Darren, nggak usah mikirin yang aneh-aneh.
Mendingan sekarang kita senam aja dulu.
Sambil nungguin lo berubah jadi Kimi lagi.
Lo aja yang senam.
Dah, capek. Aduh, capek.
Istirahat dulu ah. Lo kok gak ikutan senam sih, Sil? Kan sehat kalau senam.
Aduh Nat, gue mana kuat, perut gue kenyangan gini.
Kenyang? Ya terang lah, pizzanya lo habisin semua. Siapa yang gak kenyang?
Sil, kok lo gak berubah-berubah sih gitu aja? Dari tadi kan udah lama deh senam.
Aduh, gue juga gak tahu deh, Nat. Udah tungguin aja, ntar gue berubah sendiri.
Iya.
Gawat, lu udah berubah jadi Kimi.
Wah, enggak.
Kok bukan Pak Diki sih?
Tahu malah Pak Umar.
Iya, Pak, iya, Pak.
Ini ada tugas dari Pak Waluyo. Kelompok pertama Darren dan Kimi.
Minggu depan harus selesai.
Biologi, kimia gue gak bisa.

Ih, biologi kan nyebelin.
Cie, seneng tuh bisa dua-duaan sama Darren. Kesempatan nih.
Eh, Darren, kita ambil makan bakso yang ngerjain tugas biologi.
Ah, iko ide rancak ko.
Matra melu.
Enggak deh, gue mau ke kelas aja.
Kimi, buruan, keburu larut.
Kamu duduk di situ, aku duduk di sini. Biar aku bisa terus mandangin wajah kamu.
Mandangin wajah gue, maksudnya mau dibandingin sama bakso buletan mana gitu?
Ya enggak lah, lo ngaco aja sih.
Suka sambal juga ya?
Ya iyalah, makan bakso panas-panas ditambah sambal yang pedes-pedes.
Ih, itu kan enak banget. Mau?
Ternyata kita tuh sama Kim ya. Pesen bakso sama-sama double porsi.
Makannya sama-sama pedes. Gila, kita tuh cocok banget ya. Serasi.
Wah, kayaknya baksonya Darren udah mau habis tuh.
Apa gue kasih punya gue aja ya?
Kim, si Sisil ke mana ya? Kok udah lama gini nggak ada kabarnya?
Duh, yang dari tadi berduaan terus sama Darren, ada kemajuan nih kayaknya.
Kayaknya enggak juga deh, Nat. Justru gue tahu kalau cintanya Darren tuh tulus banget sama Sisil.
Malahan gue pengen mempertemukan mereka berdua. Ya hitung-hitung hadiah buat Darren deh.
Hah? Terus jadi cowok lo tetap dua dong?
Ya habis mau gimana lagi, untuk sementara gitu dulu deh, Nat.
Deren, gue mau minta maaf banget ya, soalnya tiba-tiba gue suka ngilang gitu.
Soalnya gue tipe pelin-pelan gitu deh, sorry banget ya.
Sisil, nggak usah pakai sorry-sorryan. Apa pun yang Sisil lakukan nggak bakal bikin Darren sakit hati.
Soalnya hati Darren kan udah jadi miliknya Sisil.
Jadi Sisil apain aja nggak bakal bikin Darren sakit hati, ya.
Sisil pengen ngajakin makan siang gitu hari Minggu nanti, mau nggak?
Halo, Darren kok diem aja sih? Mau kan makan siang hari Minggu sama Sisil?
Iya pasti mau ya Sisil ya. Aku pasti banget datang. Aku pasti datang ke rumah kamu untuk makan siang bareng kamu. Ya, aku pasti datang.
Natra, pokoknya lo harus bantuin gue buat nyiapin makan siang gue sama Darren, oke?
Eh, Bu, nggak usah pakai lilin segala deh, kayak orang Amerika aja.
Oh iya, kita kan orang Indonesia ya.
Niru-niru kayak di film aja ya.
Eh, untung bokap nyokap gue lagi pada nggak di rumah, jadi makan siangnya kita bisa di rumah deh.
Kim, lo cepetan deh berubah sekarang, soalnya nanti nggak keburu ganti baju. Sisil kan kedodoran kalau pakai baju ini.
Aduh, gimana dong? Darren datang.
Non Kiminya ke mana? Tadi kan ada di sini.
Yaudah, Mbok, cepetan buka pintunya terus bilang sama Darren suruh tunggu bentar ya, Mbok ya.
Bilang aja Sisi lagi dandan.
Oh, yang datang tuh Mas Gambreng toh.
Ah, Mas Gareng.
Lagi nih, dasar biji asem.
Non Sisil masih dandan. Iya. Ngobrol sama Mbok aja dulu ya.
Mau
Gadis-gadis zaman sekarang itu memang gak pede.
Kalau zaman Mbok dulu, semuanya alamiah. Wow.
Coba aja lah. Coba aja, Li.
Biar udah nggak muda-muda amat, Mbok masih cantik kan? Iya.
Mohon maaf nih Mbok sebelumnya.
Mbok itu emang udah nggak muda-muda amat, tapi emang udah bangkotan.
Sisilku, embun pagiku.
Kamu cantik banget ya hari ini.
Eh, aku punya yang spesial deh buat kamu.
Kamu tuh udah spesial banget buat aku.
Iya, pokoknya ini tuh lebih lagi spesial. Yuk ikut yuk.
Asik, asik, asik, asik, asik.
Kesel deh. Kenapa sih Simbo cuma dikasih waktu sedikit?
Padahal si Mas Gareng itu sudah mau luluh sama rayuan Simbo.
Warna pudingnya romantis banget. Pink.
Khusus buat aku kan?
Lebih romantis lagi, aku bikin potongan ini buat kamu.
Masih aja.
Hari ini tuh indah banget deh, Sil. Ini adalah hari yang paling bahagia buat aku.
Aku tuh rasanya nggak mau berkedip loh hari ini.
Gimana ya? Aku tuh nggak mau kehilangan pacarku yang cantik yang bernama Sisil.
Aduh, udah deh, Darren, gak usah mikirin yang aneh-aneh.
Mendingan sekarang itu kita nikmatin aja hari ini.
Yaudah tuh habisin tuh pudingnya.
Romantis banget mereka.
Gue sampai lemes ngeliatnya.
Iya, ya itu pacarnya Simbo yang tukang bakso.
Oh, Simbo punya pacar. Hebat juga dia. Dasar ganjen emang ya Simbo.
Iya, tapi ngomong-ngomong Darren, aku ke sana dulu ya, mau lihat.
Selamat siang.
Ada, ganteng.
Mas ganteng ini siapa ya?
Gelas-gelas kaca, saya panggilkan dulu Non Kiminya ya.
Aduh, Sil, gantengan Glacio daripada Darren. Udah lo pilih Glacio aja.
Eh, tuh deh tuh, puding lo udah dihabisin, Kak.
Dihabisin tuh.
Natro, please, lo tuh gak usah bahas-bahas itu lagi deh.
Yaudah sekarang lu bilang aja sama Glacio kalau misalnya Kimi tuh lagi pergi. Cepet, cepet, cepet. Ih.
Lo lagi ada di sini?
Iya, lagi nungguin Kimi dong. Lo udah sembuh, Glass?
Ya, lumayan. Tadi siang gue baru keluar dari rumah sakit. Oh iya, tadi lu bilang lu lagi nungguin Kimi. Emang Kimi ke mana?
Kimi. Oh, dia lagi keluar, lagi beli makanan kesukaannya. Palingan beli bakso kalau nggak strawberry cheesecake.
Loh, tapi tadi kata Simbo dia ada.
Simbo yang tadi. Aduh, Simbo yang tadi mah udah pikun.
Coba deh lu tanya sekarang tahun berapa. Pasti Simbo jawabnya tahun 1967. Terus coba lo tanya dia umur berapa. Pasti Simbo jawabnya umur 20 tahun.
Ya, Mas gelas-gelas kaca yang ganteng.
Tahun ini tahun berapa, Mbok?
Lah ya tahun 2005 toh, Mas. Aduh, kok ganteng-ganteng pikun sih?
Itu kan sepatu kesayangannya Kimi.
hai hai bark